Bursa Efek Indonesia mencatat sepanjang 2018 jumlah pertumbuhan investor baru mencatatkan rekor tertinggi.
Jumlah investor baru saham di BEI merupakan pertumbuhan tertinggi sejak 38 tahun lalu hingga akhir Oktober 2018.
Rata-rata investor aktif per bulan tercatat meningkat menjadi 124.240 single investor identification atau naik.
Investor dalam golongan generasi muda rentang usia 18 hingga 25 tahun menjadi yang tertinggi pertumbuhannya dalam 2 tahun terakhir.
Naik lebih dari dua kali lipat dibanding 2016.
Di lain pihak, Otoritas Jasa Keuangan optimistis kinerja industri pasar modal Indonesia masih akan tetap positif meski dibayangi ketidakpastian global.